Baik, untuk memperbarui informasi kondisi lalu lintas arus mudik pada 4 hari jelang Lebaran di jalur selatan Jawa Barat.
Kita bergabung dengan produser lapangan Gita Miningrum yang saat ini berada di Nagreg, Jawa Barat.
Selamat malam, Gita, bisa Anda ceritakan situasi arus mudik saat ini di jalur Nagreg?
Selamat malam Indra, saat ini di jalur Lingkar Nagreg tempat saya berada saat ini, khususnya untuk di jalur selatan dapat bisa dilihat di belakang saya.
Arus lalu lintas sangat ramai lancar, tidak ada tampak kepadatan arus lalu lintas.
Namun bila melihat pada jam-jam sebelumnya saat saya berada di sini dari tadi siang sempat terjadi juga kepadatan.
Di beberapa ruas jalan di jalur selatan ini ada 3 titik kemacetan yang selalu terjadi kepadatan di 3 titik tersebut.
Yaitu di Pasar Limbangan, Pasar Lewo, dan juga Pasar Malangbong.
Namun sampai saat ini arus tersebut, arus lalu lintas di jalur-jalur tersebut sudah mulai ramai lancar.
Sudah tidak ada kepadatan arus lalu lintas karena memang dari kepolisian yang berjaga ini sangat sigap.
untuk menjaga kepadatan arus lalu lintas
Rekayasa lalu lintas, yaitu dengan mengubah jalur yang tadinya dua jalur dari arah Kabupaten Bandung menuju Nagreg.
Maksud saya menuju Tasikmalaya ini kemudian diubah menjadi satu jalur saja sehingga ini memudahkan bagi para pemudik.
Yang akan melakukan perjalanan ke arah Tasikmalaya.
Dan saat ini juga saya laporkan kondisi cuaca sedikit mendung dan cenderung akan turun hujan.
Untuk itu bagi para pemudik yang akan melintas di jalur ini.
Harus berhati-hati karena terdapat beberapa tikungan dan tanjakan yang akan dilewati dalam perjalanan di jalur selatan ini.
Baik, Gitami, apakah ada informasi prediksi puncak arus mudik yang akan melalui jalur di Lingkar Nagrek ini?
Kapan akan terjadinya?
Iya Indra, untuk prediksi tingkat arus mudik sebenarnya hari Sabtu dan hari Minggu besok ini.
Adalah puncak, diprediksikan adalah merupakan puncak arus mudik di jalur selatan.
Namun sampai saat ini pada malam hari ini khususnya.
Jalur selatan masih terpantau lancar dan normal dari arah Cileunyi menuju ke Nagreg.
Namun terjadi sedikit hambatan sekitar di pertigaan Cagak menuju Limbangan.
Karena salah satu titik kemacetan memang berada di Pasar Limbangan.
Karena jalannya sedikit menyempit, namun itu tidak akan berlangsung lama.
Sekitar 5 sampai 10 menit kendaraan akan kembali lancar.
Dan selain itu juga Indra, kenapa kemudian arus lalu lintas masih bisa dikendalikan di jalur selatan ini?
Karena memang mengingat untuk hari libur pada Idul Fitri tahun 2016 ini cukup panjang.
Sehingga para pemudik bisa memilih hari dan tidak berangkat secara bersamaan untuk melakukan perjalanan menuju kampung halaman.
Baik, terima kasih Gita Miningrum melaporkan langsung dari jalur selatan, tepatnya di Lingkar Nagreg.
Selamat malam Gitami.